Siapa kalian? Saya Engkus. Saya Jaya. Situ siapa? Aku Raja.
Babi. Pantesan hidungnya gede. Gus, cepetan, Gus. Aduh.
Untung, Jai, untung kita selamat, Jai. Coba kalau kena tembak tadi.
Ngumpet sini ya aman, Gus. Aman. Hah? Aduh gawat, Jai.
Alamat, Jay. Waduh, ini kita ngapa masuk
Kita santap.
Siapa? Aku Raja Babi.
Pantesan hidungnya gede.
Nama Agus dan Jaya, apa mereka terdaftar di buku ini?
Halaman tahun depan.
Jadi kalian berdua tidak terdaftar.
Dan kalian tidak mempunyai STNK di buku ini.
Ini nggak ada surat-suratnya, bodong.
Kalian menyusup ke sini untuk memata-matai rumah Raja Babi.
Enggak. Enggak. Enggak.
Saya mau ngumpet ke sini.
Mereka mau ngumpet katanya.
Sekarang banyak penyusupan.
Paling enak si mangga udang.
Komandan kita orangnya panjang.
Dan Supri Sunta, lu inget gak nih? Ini dulu ketemu di jalanan yang mukanya angus.
Wah, iya benar ini.
Sekarang normal lagi.
Putih lagi ya? Seduh kali. Oh, keseduh. Daur ulang kali ya? Iya. Plastik. Eh, lu
oh seduh jualan ulang kali ya
Gua ini, yang dua ini. Hah?
Kalau lu nggak mau,
Pergi dari kampung ini. Atau gua panggil orang kampung ini biar dibakar.
Nah, atau gua panggilin su.
Bos.
Backingannya banyak. Kita pasti kalah, bos.
Mendingan kabur aja.
Nyari tempat yang mau.
Ide yang bagus, Cecep. Ide yang bagus.
Eh, raksasa, kalau gitu aku nyerah.
Lu sekarang bebas temen gua, sekarang lu keluar dari kampung ini.
pergi ayo setuju go
Ayo sana. Tuh.
ini ini malah jatuh
temen kita udah kurba nih
Ini kepalanya tuh.
goceng jeban lempare bang
Weh.
Ban lempar bang. Nah.
Los, los semua. Bang ya. Iya, lempar Bang, jangan malu-malu Bang. Nah, isi yang kosong Bang. Mas Bang. Nah, boleh dipacok Bang ya. Nah, boleh pindah, boleh tambah.
Ingat ya, sesuai rencana.
Di tempat-tempat beginian nih, jadi koprok.
Kan ada yang menang, ada yang kalah.
Yang kite cecereng kale.
Yang udah kehabisan modal.
Udah kayak perang aja menang kale.
Yang penting kita cepet dapat tumbal.
Lah, makanya yang tiga.
Kalah. Kalah.
Waduh, pulang jalan Bang ini.
Kering jalan.
Iya. Udah bercanda nih.
boleh banyakan gak bang
Yang penting bisa jadi bukit.
Makasih banyak nih, Bang.
Udah kagak bebas bunga.
Makasih Bang ya. Iya, udah. Bang. Biar sukses Bang ya. Iya.
boleh tumpuk bang
Dah, tuh Bang. Dah, perhatiin ya, kipasin Bang ya. Dah.
biar kita lihat
berapa tuh bang
246. Ya, 246 Bang ya. 246. 2.
46 Bang ya. Nah. Nah, 25 kena tenang Bang. Kena dibayar Bang. Wah, kena dibayar Bang. Nah, ini 02.
Dapat Bang ya. Iya, tenang, Bang. Nah, Ya.
berarti pasin bang ya
Duit.

kena kena kena
kena dibayar bang
Lumayan.
Daripada kagak.
Iya.
semeja dua meja
Lu masih bandel juga.
Sudi mau duit.
Siapa tahu.
Bisa ya.
Mana?
Kembalikan Hidayat.
Hidup!
Jadi gini, Pak, kami masang itu, Pak, masang koprok, nggak dibayar. Udah gitu, Pak, duit kami nih yang
Di dompet, yang di kantong habis semua, Pak. Masalah perjudian? Betul, Pak, masalah judi. Waduh. Wah, nggak beres ini.
Namanya melanggar undangan. Siapa yang sunat? Undangan, undang-undang. Iya, undang-undang. Ya, ini salah ini, nggak boleh.
Begini nih, bandarnya mana? Bandarnya ini nih, bertiga nih. Ini bandarnya? Iya. Waduh, waduh. Ini dilarang oleh pemerintah. Yang lain bubar, bubar, bubar, bubar, bubar, bubar. Ayo bubar, ayo kita bubar semua, ayo. Bubar, bubar. Bandarnya pegang, bandarnya pegang. Mana ini? Ini bandarnya. Coba lu periksa bandarnya. Coba. Ini nih orangnya nih. Periksa. Ini saya nggak bisa berhak memeriksa. Coba kantong, kantong coba periksa. Terus. Jai, Jai. Mudah-mudahan ada sisa.

Mendingan posyandu ditimbang kalian yang gede nih.
Cebol! Babi cebol! Babi cebol! Babi cebol! Babi cebol pertama.
Sorry ya, duit tumbal kalian gue epet.